Diam! Eh! Eh! Diam lo. Ngapain Fauzan masuk ke ruang rahasia perusahaan? Yang harus aku lakukan hanya

Perusahaan ini. Saya nggak ngerti maksudnya. Pak Fauzan, sebaiknya 1 jam lagi Anda berada di ruang Dewan Direksi.
Biar Lia dan para dewan direksi yang menentukan hukuman bagi Anda.

Misi. Oh, iya masuk. Misi, Bu, ada surat buat Ibu.
Bu. Oh, iya. Makasih, Mas. Sama-sama, Bu. Jadi pengacara.
Pak pengacara mengundurkan diri.
Kenapa tiba-tiba bisa mengundurkan diri?
Lia bener-bener bingung deh, Om.
Kenapa ya tiba-tiba pak pengacara tuh ngambil keputusan kayak gitu?
Ya sebenarnya untuk hal ini dia udah rencanain sejak lama.
Om tahu tentang masalah ini?
Ya tahu persis sih sebenarnya juga enggak.
Tapi Om beberapa kali denger.
Kalau dia tuh sebenarnya dia udah sering ngeluh.
Dia ngeluh kalau.
Sebenarnya dia udah jenuh untuk kerja di sini.
Untuk ngurusin semua pekerjaan yang kamu tugasin ke dia.
Jadi kayaknya sih dia mau pensiun dan istirahat.
Iya, tapi kan dia bisa omongin baik-baik sama Lia, Om.
Tapi dia takut kalau kamu nggak akan ngizinin dia.
Makanya dia nekat kabur begitu aja.
Ya tapi kok tiba-tiba pak pengacara tuh kayak gitu sih?
Kan pekerjaannya juga masih banyak.
Aduh, jadi keteteran deh semuanya.
Udah deh, Lia.
Kamu tenang dulu.
Ya, kamu tenang.
Om mau bantu kamu dalam hal ini. Ya.
Walaupun Om kan masih baru di kantor ini.
Dan Om nggak begitu tahu banyak soal kantor ini.
Tapi paling nggak profesi Om sama profesi dia itu kan sama.
Kita sama-sama pengacara.
Jadi ya kalau kamu mau, Om bisa wakilin kamu untuk urus perusahaan ini.
Jadi pengacara di kantor kamu mengundurkan diri?
Bu, makanya tuh jadi bingung.
Orang gak ada masalah apa-apa, tiba-tiba dia ngasih surat ke perusahaan dan menyatakan kalau dia tuh mengundurkan diri.
Kan aneh ya, semua kerjanya di keteteran.
Untung ada Om Fauzan yang ngurusin sekarang.
Lia, Papa rasa sebaiknya kamu jangan terlalu percaya dulu sama Om Fauzan.
Karena dia itu sebenarnya tidak sebaik apa yang tampak dari luar.
Kamu ingat sendiri kan?
Bagaimana dia berjanji untuk belain ibu kamu, tapi ternyata dia malah memojokkan ibu kamu di pengadilan.
Papa kamu tuh betul.
Sebaiknya kamu jangan terlalu percaya sama Fauzan ya.
Satu berhasil disingkirkan, ternyata masih ada dua lagi.
Sepertinya aku harus singkirin Yos dan Ranti dulu sebelum merebut harta Lia.
Kebetulan Ranti.
kamu lebih akhir tadi

aku juga menyayangi kamu tapi dia sudah ramsay
Ya.
Tapi Mas Yos juga.
Saya juga
Makan kok.

tapi masa juga makan loh
Kalau
Mataku berat sekali ya, Mas ya.
Mungkin kamu hanya capek.
Ya udah kalau gitu kamu istirahat ya.
Biar saya beresin sampah-sampahin dulu.
Om Yos dan Bu Ranti mau dibawa ke mana sama Om Fauzan?
Pada ke mana sih? Sepi banget sih. Ibu!
Papa!
Sepi banget, pada ke mana sih?
Saya mau bebas.
Saya akan laporin semua kejahatan Om ke Lia.
Sekarang saatnya saya habisi kamu, Yos.
Woi, ada yang tabrakan.
Ini semua gara-gara Gilang.
Kalau nggak ada anak itu,
Aku pasti udah berhasil menyingkirkan Ranti dan Yos.
Gimana dokter keadaan cucu saya?
Kondisinya masih sangat kritis.
Kalau ia bisa melewati malam ini.
Ia akan baik-baik saja.
Terima kasih, dokter.
Saya permisi, Bu.
Baik, terima kasih, dokter.
Ya ampun, Ibu, Papa.
Lia cariin ke mana-mana, untung ada di sini.
Lia tuh panik nyariinnya.
Papa juga bingung, Li.
Papa dan ibu kamu ini mengalami kejadian aneh hari ini.
Tadi pagi kita makan buah bersama di kamar.
Tapi sorenya kita tahu-tahu sudah di jalanan.
Bahkan kami berdua gak ingat apa-apa.
Itu mah lebih gak masuk akal, Li.
Tapi ya udahlah.
Yang penting kan papa sama ibu udah selamat kan?
Sampai di rumah.
Kalian boleh senyum-senyum sekarang.
Aku pasti akan cari cara lain buat singkirin kalian berdua.